Asosiasi E-Commerce Indonesia IDEA meminta pemerintah menunda dan mengkaji ulang penerapan Peraturan Menteri Keuangan.
Yang mengatur tentang perpajakan transaksi perdagangan melalui sistem elektronik.
Peraturan ini rencananya berlaku pada 1 April 2020.
Ketua Asosiasi E-Commerce Indonesia, IDEA, Ignatius Untung, menyesalkan terbitnya PMK 210 tanpa cukup sosialisasi.
Untung menilai ada empat alasan mengapa aturan itu dapat menghambat pertumbuhan usaha mikro kecil dan menengah UMKM.
Kedua, aturan PMK 210 selain berlaku di platform e-commerce juga berlaku di media sosial.
Alasan ketiga pemberlakuan PMK 210 ini memang akan menggenjot pajak jangka pendek.
Kesiapan sistem yang membutuhkan integrasi data antara Kementerian Keuangan, Kementerian Dalam Negeri dengan platform e-commerce.
Untuk menginput data NPWP serta identitas pedagang untuk berlaku April 2019.
Jadi banyak-banyak alternatif-alternatif lain yang kita mau mengajak pemerintah untuk yuk kita diskusi bareng-bareng.
Kita melakukan studi bareng-bareng.
Supaya segala sesuatunya terukur.
Dan kita juga bisa berkembang sama-sama.
Jadi statementnya dari IDEA adalah kita meminta Kementerian Keuangan untuk menunda dan mengkaji ulang keputusan PMK ini.
Terutama yang bagian pajak ya.
Dengan studi-studi yang lebih komprehensif.
Kami siap untuk diajak bekerja sama untuk mencari jalan keluarnya.
Kalau ternyata studinya menunjukkan bahwa ini tidak akan menyulitkan industri kami.
Dan bahkan mempermudah dan memperbesar kontribusi ekonomi.
Pasti kita dukung, nggak mungkin.